Sebanyak 8 tersangka pengguna serta pengedar narkoba jenis sabu-sabu.
Dibekuk Satreskoba Polres Blitar Kota dalam operasi tumpas narkoba.
Ironisnya, seorang tersangka perempuan merupakan kepala panti rehab pengguna narkoba.
Yang menyalahgunakan wewenang agar bisa mengelabui petugas saat menggunakan narkoba.
Inilah 5 dari 8 tersangka kasus narkoba yang berhasil ditangkap Satreskoba Polres Blitar Kota.
Dua di antaranya adalah perempuan, yakni Endah Susilowati
Oknum kepala panti rehab atau institusi penerima wajib lapor.
Dan Erna, seorang pemandu lagu di karaoke.
Mereka kini dititipkan di Lapas Blitar.
Dari tangan tersangka, petugas berhasil mengamankan barang bukti 14,56 gram sabu.
Pil Carnopen 240 butir, bong atau alat hisap sabu, dan telepon seluler.
Kasat Reskoba Polres Blitar Kota mengatakan tersangka Endah Susilowati.
Merupakan target operasi sejak lama.
Tugasnya sebetulnya merehab.
Merehab bagi pengguna narkoba.
Tapi di sini justru ini kepalanya ini justru menggunakan narkoba.
Sementara salah satu tersangka merupakan pengedar sabu jaringan Lapas Lowokwaru Malang.
Yang tertangkap di Kota Blitar.
Tersangka mengaku mendapatkan barang haram dari bandar besar di Surabaya.
Lapas Lowokwaru Malang ya. Terus Mirda di Blitar sudah berapa kali?
baru satu kali
Baru satu.
Para tersangka dijerat dengan pasal 112 114 Undang-Undang RI tentang Narkotika.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.